Setelah ditetapkan sebagai tersangka pembunuhan, Ferdy Sambo akhirnya muncul di hadapan publik untuk menjalani sidang etik di Mabes Polri Kamis pagi.
Sidang ini digelar secara tertutup, adapun pembukaan sidang etik ditayangkan langsung di akun YouTube milik Polri namun tanpa suara.
Ferdy Sambo dianggap merintangi proses hukum pembunuhan Brigadir Yosua dengan membuat skenario terjadi baku tembak dan menghilangkan barang bukti.
Di antaranya merusak rekaman CCTV dari dekat TKP.
Putusan sidang akan dibacakan pada hari yang sama setelah pendalaman materi dalam persidangan.
Total ada 15 saksi yang dihadirkan dalam sidang ini, termasuk di antaranya adalah Bharada Richard Eliezer atau Bharada E yang hadir secara online melalui sambungan Zoom.
Sebelumnya, Ferdy Sambo mengungkapkan penyesalan dan permintaan maaf atas kasus pembunuhan yang ia lakukan.
Lewat sebuah surat yang diterima detik.com. Surat permintaan maaf itu ditandatangani oleh Ferdy Sambo di atas meterai pada 22 Agustus.

Sebagai tersangka hari Jumat pukul 10 pagi.
Sejak ditetapkan sebagai tersangka pada 19 Agustus, Putri Candrawathi belum ditahan dengan alasan sakit.
Pihak kepolisian menyebut sudah 3 kali Putri diperiksa penyidik.
Namun sejauh ini ia tidak pernah mau memberikan keterangan baik pada lembaga
Perlindungan Saksi dan Korban maupun Komnas HAM.
Putri Candrawathi dinilai menjadi satu-satunya kunci yang mengetahui latar belakang serta pemicu pembunuhan Brigadir Yosua.
Tim Liputan CNN Indonesia.